Presiden Joko Widodo bertemu puluhan ulama Jawa Barat di Istana Negara pada Selasa siang.
Dalam pertemuan itu, Jokowi mendengarkan sejumlah masukan tentang kondisi masyarakat.
Di antaranya adalah berkaitan dengan pondok pesantren, bank wakaf mikro, dan perbaikan tempat ibadah.
Jokowi menegaskan apabila ulama dan pemerintah dapat berjalan berdampingan, maka Indonesia akan tentram.
Sementara Ketua MUI Jawa Barat Rahmat Syafi'i mengatakan pertemuan ini dalam rangka membahas kondisi kesejahteraan masyarakat.
Salah satu arahan Presiden yakni menolak berita bohong. Yang berkaitan dengan keumatan, yang berkaitan dengan pondok pesantren, yang
Berkaitan dengan ekonomi umat, yang berkaitan dengan tadi Bank Wakaf Mikro, kemudian juga mengenai lingkungan pondok pesantren yang masih membutuhkan misalnya rusun, perbaikan tempat wudhu, kemudian jalan di lingkungan pondok pesantren.
Tapi yang paling penting apabila ulama dan umaro ini berjalan beriringan, insya Allah negara ini aman, tentram.